Ya, salah satu warga Kelurahan Jagakarsa, Jakarta Selatan tidak dapat menggunakan hak suara saat pemilihan kepala daerah DKI Jakarta Rabu kemarin.
Ia kecewa kehilangan hak suara meskipun memiliki kartu tanda penduduk.
Warga RT 10 RW 6 Kelurahan Jagakarsa ini kesal lantaran namanya tidak masuk daftar pemilih tetap di tempat pemungutan suara 77 di lingkungan tempat tinggalnya.
Ia tidak sendiri, masih ada 11 warga lain yang kehilangan hak suara.
Padahal ia sudah lebih dari 4 tahun tinggal di lingkungan tersebut dan memiliki kartu tanda penduduk yang masih berlaku.
Sebelumnya, ia sudah mengurus pembuatan kartu tanda penduduk elektronik sejak 4 bulan lalu.
Namun, pembuatan iktp belum jadi karena terhambat birokrasi.
Sampai menjelang hari pemungutan suara, ia belum juga mendapat suara hak memilih.
Kenapa harus bilang nggak boleh lagi ikut? Nah, ini udah edaran KPU-nya.
Bahwa harus ada KTP elektronik.
Kalau yang nggak dapat surat undangan, ya otomatis saya nggak bisa ikut.
Kecewa banget, saya sangat kecewa.
Satu suara, ini katakanlah satu TPS. Yang lain-lainnya gimana?
KPUD DKI Jakarta menganggap apa yang terjadi pada beberapa warga DKI Jakarta ini sebagai kesalahan administrasi ketika mendata warga pemilih di setiap wilayah.
Di apartemen, kemudian juga di perumahan-perumahan yang eksklusif gitu, petugas-petugas KPU tidak bisa mendatang.
Akibatnya apa? Akibatnya DPT yang ditetapkan itu kemudian tidak maksimal di daerah itu.
Nah, DPT itu kemudian ditetapkan berdasarkan data yang diperoleh dari petugas pemutakhiran data pemilih.
KPUD DKI Jakarta sudah mengevaluasi dan berjanji pada pilkada putaran kedua, seluruh warga DKI Jakarta dapat memperoleh hak suara.
Seandainya ada putaran kedua kan KPU belum memutuskan ada apa tidak ya.
Seandainya ada putaran kedua, maka pemilih yang akan dijadikan.
Pemilih dalam putaran kedua pertama adalah sudah pasti pemilih dalam DPT di putaran pertama.
Kedua adalah pemilih DPTB, pemilih tambahan.
Karena itu, Sumarno sebagai Ketua KPU DKI Jakarta meminta maaf kepada warga yang kehilangan hak suaranya pada putaran pertama.
Dan berharap agar penyelenggara dan setiap masyarakat bekerja sama untuk menciptakan pilkada yang bersih dari kecurangan.
Ausirion Dholu, Jakarta.